Aku pindah lagi di rumah ini.
Aneh juga ya.
Kenapa nasibku selalu bawa aku terus pindah-pindah dari satu tempat?
Ke tempat yang lain.
Sekarang kita harus berpisah lagi.
Tapi kita akan selalu bersama.
Dan di mana pun aku berada.
Kenapa kamu nggak bawa ke rumah sakit aja?
Kamu sekarang udah tahu kan keadaan keluarga aku tuh kayak gimana?
Makan sehari-hari aja tuh kita harus mikir.
Harusnya aku nggak ngomong.
Aku pusing, Kat.
Aku udah ajak mama ke rumah sakit.
Mama sendiri yang bilang.
Percuma, uang itu nggak bakalan cukup.
Kenapa sama bapak aku tuh.
Aku bingung, Ken.
Apa yang harus aku lakuin?
sekarang aku gak tau
Kamu mau balik ke tempatnya si Lisa.
Bener-bener gila kamu, Ken.
Cuma ya kamu kan tahu sendiri.
Kalau kamu tinggal di sana tuh kamu dijadiin apa, Ken?
Udah kayak pembantu kamu, Ken.
Ya pasti sekarang nggak kayak gitu lah, Steve, Di.
Pasti Lisa juga udah berubah.
yang lainnya juga pasti bakalan kayak gitu
mereka gak akan pernah berubah
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu
mereka sama kayak dulu

Dan menyiksa kamu terus, Ken.
Mereka itu orang yang nggak tahu terima kasih, Ken.
Aku tuh juga gak ngarepin terima kasih kok dari mereka.
Tapi kan gara-gara aku mereka tuh jadi kehilangan segalanya sekarang.
Makanya tugas aku sekarang, aku tuh pengen balikin semuanya ke mereka.
Udah ratusan kali aku bilang sama kamu.
Ini semua bukan salah kamu, Ken.
Keputusanku tuh udah bulat.
Apa keputusanku tuh salah ya?
Ya cuma aku yang bisa nolong mereka.
Satu-satunya jalan tuh cuman itu.
Aku ngerti kok, Ken.
Kamu serius, Pan?
Semua orang tuh pada nentang aku kalau misalnya aku mau bantuin mereka.
Cuma kamu satu-satunya orang yang gak protes.
Karena aku tahu, Ken.
Walaupun semua orang bilang ini bukan salah kamu.
Juga walaupun aku sependapat sama orang lain.
Tapi ini semua bukan salah kamu.
Aku tahu kamu nggak bisa gitu.
Ngelihat keluarga Lisa menderita.
Dan kamu juga gak bakalan bisa bahagia kalau orang lain menderita.
Kamu kan kayak gitu orangnya.
Selalu mementingkan kepentingan orang lain daripada kepentingan kamu sendiri.
Aku tahu kamu, Ken.
Lagian walaupun kamu kembali ke sana, terus ternyata keadaan tambah buruk seperti dulu.
Kokoh kayak batu karang.
Kamu tuh emang orang yang paling ngertiin aku deh.
Mah.
Rumah ini.
Aneh juga ya. Kenapa?
kalau akurobot telah selesai menghentikan diri
Satu tempat yang.
Lain. Rani.
Sekarang kita harus berpisah lagi.
Tapi kita akan selalu bersahabat. Dan di mana pun aku berada, aku akan selalu jaga kamu.
Rani, Rani, aku cuma... Kamu nggak boleh pergi, Ken. Aku nggak bakal biarin kamu tuh pergi ke orang jahat itu lagi. Nggak bakal.
Sayang, sayang. Sudah dong sayang, ya. Kalau memang Candy mau pergi, ya sudah. Kamu nggak bisa maksa untuk nahan dia ya sayang ya. Udah ya, nggak apa-apa ya.
Rani, papa kamu benar. Udah nggak apa-apa.
Biarkan Candy pergi, ya.
Di mana pun Candy berada, kamu sama Candy akan selalu menjadi sahabat. Iya kan? Benar kan?
Tante, Om, makasih ya. Selama ini Candy udah diizinin untuk tinggal di sini. Om sama Tante baik banget.
Candy gak mungkin lupain Om sama Tante.
Kamu jaga diri baik-baik di sana ya.
Makasih ya, Om, Tante.
Terima kasih ya, kamu udah mau di sampingnya Rani.
Ran, aku cuma mau bilang sama kamu, walaupun aku gak dekat kamu, kita tetap bersahabat, Ran.
Kamu. Ya. Aku pergi dulu ya, Ran.
Om, Candy pergi dulu.

Perpisahan bukanlah duka, meski harus.
Menyisakan luka. Tidurlah selamat.
Kamu jaga diri baik-baik ya.
Semoga keputusanku kali ini benar.
Semoga aku gak nyesal.
Tadi cuma Topan yang setuju.
Kalau aku kembali tinggal bersama Tante Diana.
Sedangkan Rani, Aldi, Steven.
Semuanya tuh khawatir kalau Tante Diana ngejahatin aku lagi.
Tapi aku tuh benar-benar gak bisa ngeliat diriku merusak hidup orang lain.
Sekalipun itu adalah hidup orang-orang yang membenci.
Mama udah gak ada selera.
Mama gak mau.
Satu kali atau dua kali suap lagi ya, Ma.
Makanannya masih anget.
Lisa, mulut mama pahit.
Kamu ingat nggak?
Kalau mama lagi sakit begini,
Simbo pasti ngebuatin.
Sup asparagus buat Mama.
Mama kepengen sup asparagus.
Mama sukanya sop asparagus.
Itu mahal banget, Ma.
Uang kita mana cukup buat beli sop asparagus.
Coba Mama bayangin makanan ini itu sup asparagus.
Pasti Mama suka, ya.
Ini sop asparagusnya. Aku tak.
Kalau benar-benar dihayati.
Sama rasanya seperti buatan Simbo.
Sampai-sampai aromanya juga benar-benar sop asparagus.
Lisa.
Terima kasih, sayang.
Kenapa kamu nangis?
Lisa, sepertinya di
Candy. Mama lihat Candy. Hayal.
Mamang.
Mas sudah gila.
Enggak, Ma. Mama tuh.
Ini beneran sop asparagus.
Itu diberikan sama Candy.
Candy betulan, bukan mimpi.
Mulai hari ini Candy bakalan tinggal sama Nyonya.
Bersama Bunda.